Terus, terus, terus, terus. Ayo.
Mak, ini teh mesin cuci mau taruh di mana, Mak?
Eh, taruh di kamar kamu.
Atau masa di kamar, Mak?
Terus kita nyuci pakai apaan?
Bayar listrik mah.
Neng, Akang berangkat dulu ya.
Ada apa sih, Neng?
Mau ke Cidahu.
Mudah mudahan kerjaannya lancar.
Mau berangkat kerja ke Sukabumi, bukannya ke Arab.
Tapi tetap aja cuy teh.
Perlu doa restu dari Bos Brai.
Mau pakai maresan segala.
Lagian kamu ada-ada aja.
Kang Akum, Febri teh mau ke arena fantasi.
Tapi tidak mau sama saya.
Jeniper juga maunya sama Mas Suha.
Anak yang udah mau dewasa memang begitu.
Gak mau ditemenin sama orang tuanya.
Pebri masih kecil.
Sudah, sudah, tidak usah dijelaskan.
Cucu juga mengerti maksudnya.
Cucu sekarang udah gak jualan susu.
Kan maksiat nggak boleh merajalela ke kampung.
Kalau gitu cucu pamit ya.
Pak Ustadz atuh. Kos duluan ya.
Dang, jangan ke mana-mana ya.
Masuk bantuin emak gotong mesin cuci.
Bagja teh minta maaf sama emak. Soalnya Bagja buru-buru.
Ada yang mau dikerjain.
Nak Bagja marah ya? Gara-gara telepon Dede semalam terputus.
Telepon apa ya, Mak?
Kang Bagja.
Dari mana?
Dari warung, Kang, habis beli.
abis beli gula
Akang ketemu emak, ngomong apa?
Akang teh bingung mau jawab apa.
Dan langsung masuk ke dalam.
Kalau gitu Dede masuk dulu ya, Kang. Maaf.
Mak kenapa? Sakit?
Ijom di sana sudah bahagia.
Mak, mau makan dulu ya.
Sarapan dulu, Mak.
Terus, terus, terus.
Mak, ini teh mesin cuci mau taruh di mana, Mak?
Taruh di kamar kamu.
Atau masa di kamar, Mak?
Terus kita nyuci pakai apaan?
Bayar listrik mahal.
Mak atuh mak, malu.
Atuh, Mak. Kalau sampai ketahuan sama si Dadang Pedut itu.
Masa mesin cuci teh taruh di kamar tidur?
Eh, kamu mau bayar listrik 500.000 sebulan?
Bukan begitu, Mak.
Taruh di belakang aja.
Jadi kesannya kita pakai setiap hari.
Kalau taruh di belakang nanti kena air.
Ya tapi Aceng teh baru menata ulang kamar, Mak.
Terus masalah kalau ditambahin mesin cuci di situ?
Mau taruh di mana, Mak?
Gak kelihatan juga sama si Dadang.
Ke sini terus, terus.
Terus, terus.
Terus, terus, terus.
Taruh di mana lagi, Mak? Di situ.
Taruh dulu, taruh dulu.
Ini diangkat kan itu.
Nah, ini ke sini.
Ini di sini.
Oh. Bagus kan?
Bagus dari Hongkong.
Makan dulu ya.
Kalau nanti emak meninggal.
Maksain kamu deh.
Emak hanya memilih yang terbaik.
Dede gak bisa ngelupain.
Dede gak mau kehilangan emak.
Indi sayang sama emak.
Akang berangkat dulu ya.
Ada apa sih, Neng?
Gak ada apa-apa.
Kalau nggak ada apa-apa, kenapa mukanya cemberut?
Marah sama Akang.
Bilang atuh akang teh salah apa?
Kalau Neng nggak bilang, Akang tahu dari mana?
masa gara gara rumah gak laku akan yang salah
Ngaku Akang yang salah.
Akang berangkat dulu.